Setelah terpilih sebagai Ketua Umum Partai Golkar yang baru,
Kini Setya Novanto sedang menyusun susunan pengurus Partai Golkar di bawah kepemimpinannya.
Juru bicara tim sukses Setya Novanto, Nurul Arifin mengatakan
Proses bongkar pasang nama masih berlangsung hingga sekarang.
Dalam penyusunan pengurus Partai Golkar yang baru.
Nurul menjelaskan penyusunan pengurus Partai Golkar yang baru.
Tidak mudah susunan pengurus ini harus mengakomodir seluruh lapisan.
Yang ada di Partai Golkar agar tidak menimbulkan konflik. Finalisasinya baru 70% lah, karena kita masih punya waktu 10 hari dari 14 hari yang disyaratkan di Munas. Jadi kita masih finalisasi dan masih bongkar pasang begitu, karena masih banyak yang harus diakomodir. Karena kan ini rekonsiliatif dan suasananya kami sudah.